Kita coba ke Mabes Polri dulu karena ada informasi dan juga ada laporan dari koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan.
Ini juga ada kaitannya mungkin soal rencana menggelar konferensi pers.
Di sana ada terduga teroris dan juga ada beberapa hal yang nampaknya akan disampaikan beberapa saat lagi di Mabes Polri.
Pernyataan perkembangan terkini soal kasus bom panci dari Irjen Pol Boy Rafli Ahmad Ki Amar.
Kita coba ke Mabes Polri terlebih dahulu.
Yang hari-hari sebenarnya bekerja sebagai tenaga ahli listrik di apartemen.
Jadi sebenarnya ada profesi yang dilakukan oleh yang bersangkutan, tapi ini merupakan jaringan.
Yang sama dengan di Jatiluhur, grup dari Abu Faiz, Abu Sofi.
Yang tertangkap di Jatiluhur.
Kemudian yang saudara S alias Abu Fursan alias Zalzalat alias Gun Gun.
Nah, ini juga ketika akan melakukan aksi ini, Saudara Yayat sempat menitipkan keluarga kepada yang bersangkutan.
Dan juga memberikan support.
Pendanaan kalau dari hasil pemeriksaan itu di kisaran angka 2 juta rupiah.
Untuk melakukan aksi termasuk digunakan dalam rangka pembelian alat peralatan ini.
Jadi saudara A alias Abu Muslim juga ikut dalam proses pendanaan.
Ikut juga dalam proses merangkai.
Kemudian ikut dalam melakukan survei.
Sedangkan saudara Soleh adalah berkaitan dengan proses pendanaan.
Dan yang bersangkutan sebenarnya mengetahui aksi tetapi kemudian tidak melakukan upaya atau menyampaikan kepada pihak petugas tentang rencana aksi teror itu.
Ada beberapa target yang ingin dilakukan.
Dalam aksi teror ini.
Antara lain adalah kepolisian.
Polda Jawa Barat.
Kemudian Polres Cianjur.
Pos lalu lintas di Buah Batu di Kota Bandung.
Dan di Geger Kalong.
Nah, dalam hal ini motivasinya tetap berkaitan ingin melakukan aksi balasan.
Terhadap upaya-upaya yang dilakukan oleh petugas dalam rangka melakukan penangkapan.
Jadi ini wujud dari aksi balas dendam yang hendak mereka tunjukkan dengan cara-cara melakukan serangan balik terhadap petugas dan markas petugas.
Dari yang dilakukan penyitaan di hadapan rekan-rekan ini.
Tadi barang bukti itu satu buah panci, ada 5 buah baterai.
Bayclin sebanyak 5 liter.
Ada aseton 30 liter.
Tiga buah pembersih lantai.
Ini merupakan campuran-campuran kimia yang digunakan ya.
Sebagai alat campur, asam nitrat, parafin.
Sedangkan aseton triperoxide ada 12 kg.
Itu sudah dilakukan disposal dan telah dibuatkan berita acaranya.
Ada termometer, kemudian juga ada tas ransel yang masih terlihat di sana.
Jadi seperti itu lengkapnya secara utuh dari jaringan Yayat Adiat yang merupakan JAD dari Bandung.
Dan kami perlu sampaikan ini bahwa.
dan kami perlu sampaikan ini bahwa

Masih ada.
Ada peranggapan bahwa seolah-olah peristiwa ini adalah sebuah dari rekayasa.
Kami sangat menyesalkan jika ada yang berpikir demikian.
Ini adalah sebuah realitas ancaman yang ada dalam masyarakat kita.
Yang harus kita hadapi bersama.
Yang tentunya kita tidak ingin adanya korban-korban lain di kalangan masyarakat.
Ataupun di.
ataupun di kalangan
ataupun di kalangan
ataupun di kalangan
ataupun di kalangan
Kemudian berkaitan dengan adanya penangkapan 9 orang yang Samsuardi CS di daerah Sulawesi Tengah di Toli-Toli.
Sembilan tersangka tersebut masih kita dalami afiliasi jaringan ke mana.
Tetapi ini adalah hasil dari upaya surveillance.

tetapi ini adalah hasil dari upaya surveillance deteksi dini
Adanya gerakan-gerakan yang mencoba melakukan penyerangan terhadap kantor kepolisian dan kesatuan TNI yang ada di Sulteng.
Jadi kita masih menjalani ke-9 orang ini menjalani pemeriksaan di Sulawesi Tengah, khususnya di Palu.
Jadi 9 orang itu belum akan dibawa ke Jakarta, masih ada di Palu.
Dan kita masih belum bisa menyimpulkan dia afiliasi ke mana.
Apakah ini merupakan kepanjangan tangan dari Santoso CS dan sebagainya, ini belum ada jawaban dari hasil investigasi yang ada.
Tetapi merupakan pengembangan dari hasil surveillance deteksi dini terhadap kelompok-kelompok yang selama ini berpotensi melakukan aksi gerakan ini.
Dan ternyata memang setelah dilakukan pendalaman beberapa bulan terakhir, yang bersangkutan cukup kuat.
Patut diduga melakukan aksi-aksi itu, perencanaan itu.
Dan kemudian tentu kepada mereka masih menjalani pemeriksaan.
Satu persatu tentu kita memiliki waktu kurang lebih 7 hari sesuai dengan ketentuan di dalam hukum acara tindak pidana terorisme diatur dalam Undang-Undang 15 tahun 2003.
Jadi dalam waktu masa penangkapan 7
Hari ini nanti akan dilakukan pendalaman dan sekaligus penentuan status.
Kita tunggu hasil itu sedang dilaksanakan oleh tim Densus.
Terkait peranan dan keterlibatan satu persatu di antara mereka.
Karena beberapa di antara mereka di bawah umur, ada kurang lebih dua.
Jadi kita masih belum menentukan.
Kami masih ada waktu tersisa kurang lebih 4 hari lagi untuk menentukan status yang bersangkutan.
Itu rekan-rekan update yang terkini yang bisa kita sampaikan.
Dan tentunya harapan kita, harapan kepolisian, kerjasama di antara unsur masyarakat, kita ucapkan terima kasih.
Termasuk peranan dari anak-anak siswa SMA yang di tempat kejadian perkara.

Yang akan disasar ini ada beberapa tempat atau beberapa titik yang juga cukup banyak ya, kepolisian Polda Jabar, Polres Cianjur, Pos Lalu Lintas Buah Batu dan Gegerkalong. Begitu. Iya, biasanya cukup strategis dan banyak orang-orang di sana. Nanti kita akan coba pantau lagi dan juga informasikan kepada Anda jika ada update terkini.